Belasan anggota KPK Kamis siang kembali menggeledah dua kantor di Tasikmalaya.
Penggeledahan dilakukan di 6 ruang kantor PUPR.
Serta dua ruang RSUD Dr. Soekarjo, Tasikmalaya.
Penggeledahan dua kantor dinas Kota Tasikmalaya dilakukan secara bersamaan.
Di kantor PUPR Kota Tasikmalaya di Jalan Nongnung Trisna Saputra.
Penggeledahan dilakukan di 6 ruang kerja yang sebelumnya disegel.
Yakni ruang Kepala Dinas PUPR, Sekretaris Dinas Perencanaan dan ruang bidang.
Selain itu, dua ruang di RSUD Dr. Soekarjo juga digeledah.
Yaitu ruang dirut RSUD Dr. Wasisto serta ruang perencanaan.
Penggeledahan ini masih terkait kasus dugaan suap dana alokasi khusus atau DAK.
Dan dana insentif daerah atau DID yang menjerat Wali Kota Tasikmalaya Budi Budiman.
Kemungkinan sesuai dengan yang kemarin disegel.
Kemarin disegel karena kemarin saya yang mendampingi.
Ya, ruang kepala-kepalanya, jadi kepala dinas, ruang direktur, sama perencanaan. Perencanaan.
Itu yang di PUPR.
Di PUPR, di rumah sakit, di kesehatan.